Untuk kita sendiri jelas mengalami kerugian. Karena apa? Pemerintah hanya sekedar dia melarang, tapi.
Tidak lanjutnya nggak ada. Apakah obat-obatan itu diminta para produser untuk menarik? Dan kita
Dikembalikan modal kita. Kita nggak usah keuntungan deh, penting modal kita ngambil berapa.
Dikembalikan lagi aja, kayak begitu. Jadi kalau cuma melarang doang, kalau nanti belum.
Ada batas waktunya, terus otomatis barang itu expire. Kita jelas rugi.